Di tengah merebaknya virus corona, sejumlah rumah sakit justru mengeluhkan kurangnya stok masker dan alat pelindung diri atau APD.
Salah satunya Rumah Sakit Dr. Muhammad Jamil Padang.
Manajemen mengaku saat ini stok hanya mencukupi untuk kebutuhan selama 3 hari.
Padahal rumah sakit pemerintah yang masuk sebagai rumah sakit rujukan pasien COVID-19 ini.
Memiliki 11 orang pasien dalam pengawasan yang semuanya berada di ruang isolasi.
Setidaknya, pihak rumah sakit membutuhkan 20 set alat pelindung diri untuk kebutuhan para pasien setiap hari.
Kekurangan masker dan alat pelindung diri juga dialami Semen Padang Hospital.
Rumah sakit ini sedang disiapkan untuk menjadi salah satu rumah sakit rujukan pasien COVID-19 di Sumatera Barat jika pasien terus bertambah.
Masker kita memang butuh kekurangan, karena itu saya minta bantu sama Bapak Andre Rosiade bantu.
SPH, Semen Padang Hospital, karena kita cari di Padang hampir-hampir tidak ada. Dan kemarin juga sebagian kita yang untuk N95 ini, dan nunggu juga kiriman dari Jakarta.
Hal yang sama juga dirasakan Palang Merah Indonesia PMI Jakarta Pusat.
Yang mengeluhkan keterbatasan alat pelindung diri atau APD untuk melaksanakan kegiatan pembersihan di beberapa titik di Jakarta.
Sulitnya mencari APD serta melonjaknya harga satuan menjadi penghambat PMI.
Untuk melaksanakan kegiatan penyemprotan disinfektan.
Harga APD yang awalnya Rp130.000 kini melonjak hingga Rp600.000.
Sementara itu, sebuah toko kimia yang berada di Jalan Gajah Mada, Taman Sari, Jakarta Barat.
Justru diserbu warga yang ingin mendapatkan cairan disinfektan.
Warga juga rela mengantri panjang demi mendapatkan cairan kimia sebagai bahan pembuat hand sanitizer.
Hal ini disebabkan meningkatnya jumlah warga yang terinfeksi COVID-19.
Di wilayah DKI Jakarta.
Meski demikian, ternyata pihak toko kimia sudah tidak menjual bahan mentah.
Karena pihak toko ini sudah meracik langsung dan menyediakan cairan hand sanitizer yang sudah jadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.